Di sisi selatan landmark, jalur yang semula dua arah berubah menjadi searah dari timur ke barat.
Selanjutnya di sisi barat juga berubah menjadi searah dari selatan ke utara.
Dan di sisi utara, tepatnya di Jalan Galunggung, jalur menjadi searah dari barat ke timur.
Bersambung jalur searah di sisi timur Landmark.
Jadi pengendara dari arah Waduk Setiabudi yang hendak menuju Jalan RM Margono
Nggak bisa langsung lurus, tetapi harus belok kiri dan mengitari kawasan landmark.
Sistem satu arah ini diharapkan dapat mengurai kemacetan yang sering terjadi di sekitar simpang Jalan Galunggung. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.